Ustadz, ini mah roman-romannya bukan orang baik. Takut saya dia punya niat mau nyulik bocah-bocah. Pasrikiti, kita nggak boleh suuzon. Kita harus tabayun dulu, buktikan dulu kebenarannya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Masuk ke dalam ya. Ingat, jangan ngobrol, jangan begadang, langsung tidur. Kalau kamu nggak tidur, setan akan datang. Iya, temenin kamu di sini. Masuk, masuk, masuk, masuk. Tunggu dulu, tunggu. Ayo, pas kita jalan yuk.
Dulu, dulu, tunggu dulu. Sekarang kok dulu? Iya, maksud saya begitu. Ini yakin banget ini di dalam ada ketan. Ih, kok ketan?
Kalau kelapanya banyak mah enak kali. Ngomongin jajanan sih. Iya, maaf Ustadz, maaf.
Tuh pas kita lihat tuh, di dalam itu ada orang asing lagi duduk tuh, lihat tuh. Bukannya setan. Iya. Ustadz, ini mah roman-romannya.
Bukan orang baik.
Takut saya dia punya niat mau nyulik bocah-bocah.
Pasrikiti, kita nggak boleh suuzon.
Kita harus tabayun dulu.
Buktikan lu kebenarannya.
Daripada kita makin berburuk sangka.
Kita samperin yuk.
Waduh, nanti dulu Ustaz.
Daripada kita punya buruk sangka.
Mending kita samperin aja.
Loh, kalian ngapain di sini?
Udah malam banget.
Ini waktunya tidur, waktunya istirahat.
Yang di masjid itu loh.
Yang kita mau jalan.
Habis itu yang kaki Ustadz kesangkut.
Yang hampir Ustadz mau jatuh.
Yang mana sih?
Boleh gak tinggal di sini?
Bukan tempat penginapan.
Pertama itu ya.
Kedua memang juga nggak bisa sembarang orang nginep di masjid sini.
Apalagi yang belum kita kenal baik gitu.
Nah, betul itu kata Ustadz Musa.
Kakek Arief ini gak diterima di rumah anak sama cucunya, Ustadz.
Sampai segitunya itu.
Ya sudah begini.
Kakek Arief boleh menginap sementara di masjid ini.
Biar nanti saya jelaskan kondisinya kepada Ustadz Ridwan dan juga Ustadz Nurul.
Mereka pengajar di pondok pesantren ini.
Supaya mereka juga paham dan mengerti situasinya seperti apa gitu.
Yes. Kek, Kakek Arif. Sekarang kakek di sini aja, kek.
Pesantren Kunanta enak tau.
Sekarang kalian lebih baik balik ke kamar istirahat ya.
Ayo cepat, udah malam banget ini.
langsung ke kamar
Udah tahu setan bohongan. Tahu nih.
Ini ya. Seneng.
Banget bikin aku takut. Hah?
Tawa terus ketawa.
Emang ada yang lucu?
Enggak, apaan? Kamu tuh ngompol.
Ke toilet. Ah, capek ah, kamu aja sendiri sana. Katanya kamu mau jadi superhero, masa takut? Aduh.
Lama. Apa? Aku mau pesan kalian jangan ke mana-mana. Di sini tetap oke?
Tapi jangan lama-lama ya ganti celananya. Ya.
Banyak nyamuk.
Ada. Kan kalau kayak gini kan enak. Yuk Kalsun, yuk. Kal.
Kan tadi aku udah pesen jangan tinggalin aku.
Emangnya seberapa sibuknya sih anak cucu kakek sampai nggak mau ketemu kakek?
Ya, biasalah. Kakek juga yang salah.
Waktu kakek datang, mereka sedang sibuk, jadi mungkin kakek tidak terurus.
Nah, kalau lagi nggak sibuk sih ya biasa lah, nggak apa-apa.
Ya namanya juga orang tua, itu nggak boleh ditolak kedatangannya.
Rumah kakek jauh gak, kek?
Gimana kalau misalkan kita anterin ke rumah anak kakek?
Nggak usah repot-repot. Biar nanti kakek pulang sendiri saja, ya.
Dan juga belum tentu mereka nerima kakek.
Apa yang dikatakan oleh anak anak ini.
Ada benarnya juga.
Bagaimana kalau kami mengantar kakek ke rumahnya anak kakek?
Sekalian menyambung tali silaturahim.
Kayaknya nggak usah lah.
Biar kakek di sini saja.
Kakek sudah ketemu kalian saja, kakek sudah senang sekali.
Lagian mereka juga belum tentu menerima kakek.
Oke, jangan menyerah, Kek.
Mana tahu kalau kakek datang ke rumah anak kakek bersama kami.
Keluarga kakek akan menerima kakek kembali.
Baiklah, kakek mau.
Allah, ini anak-anak padahal baru 5 hari digantiin kotornya.
Udah kayak apa tahu.
Lah, emang Pakde ke mana? Di dapur kagak ada positai.
Nyari Pakde di sini sih, emang saya kantongin apa?
Mas Atam yang ganteng.
Saya minta tolong dikit boleh nggak?
Ini kerjaan banyak banget saya belum pegang.
Begitu ya?
Jadi saya minta tolong ini Pak Satpam ya bagiannya ya.